Menteri Keuangan Sri Mulyani mengaku sudah keluar sebagai Dewan Pengarah dalam tim kampanye nasional pasangan Capres-Cawapres Jokowi Ma'ruf Amin.
Sri Mulyani menegaskan alasan dirinya keluar dari tim tersebut karena ingin fokus mengelola keuangan negara di sisa masa jabatannya.
Termasuk urusan APBN yang membutuhkan perhatian khusus.
Dia mengaku keputusan tersebut sudah dikomunikasikan langsung dengan Presiden Joko Widodo.
Selama ini kan sudah menyampaikan saya fokus untuk mengelola keuangan negara dan menurut saya kan memang situasi membutuhkan perhatian penuh.
Saja ya. Jadi tim itu tidak komunikasi ke Tidak komunikasi ke ibu dulu tim itu sebelum memasukkan nama ibu. Tidak.
Pokoknya saya mengatakan saya fokus di